Siapkan pasukan sekarang juga.
Kita harus mengepung pemberontak.
Kita pancing mereka keluar.
Tapi bagaimana cara kita memancing mereka keluar, Paman?
Aku punya rencana.
Maka kau akan tersesat.
Keadaan Syekh Guru semakin mengkhawatirkan.
Aku tidak akan membiarkan mereka lolos.
Jika kau dengar kami, keluarlah.
Situasi sudah aman.
Nyi Iroh sengaja disandra oleh Tapak Bulu.
Jika itu memang terjadi.
aku akan menangis
Aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana kekejaman yang akan dilakukan Tapak Wulung kepada Nyi Iroh?
Kita tidak bisa berdiam diri.
Kita harus segera menemukan Nyi Iroh.
Kita tidak boleh berhenti mencarinya.
Kita akan mencarinya sampai ketemu.
Kita harus menunggu di sini.
Aku akan memancing tapak wulung.
Untuk menjauh dari sini.
Karena aku masih memiliki urusan dengannya.
Baiklah, Nimas.
Aku akan menyelamatkan Nyi Iroh.
Karena kesaktian Tapak Pulung semakin bertambah.
Nyai tidak perlu khawatir.
Aku akan baik-baik saja.
Aku akan selamat.
tepaskan nyi iroh
Lepaskan Nyi Iroh.
Sudah kuduga.
Juga.
Akan datang.
tepaskan nyi iroh
Cepat.
Lepaskan Nyi.
Selagi aku.
Berbaik hati.
Padamu.
Lepaskan.
tepaskan nyi iroh
Kami tidak akan pernah.
Aku lepaskan.
Harus memancingnya pergi dari.
Sini agar Nyai Ajar Sakit.
Bisa menyelamatkan.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Wahai orang-orang yang beriman.
Taatlah kalian kepada Allah.
Dan taatlah kepada Rasulnya.
Dan ulil amrilah di antara kalian.
Diriwayatkan oleh Said bin Zaid.
Ia pernah mendengar baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Barang siapa orang yang terbunuh.
Karena untuk mempertahankan hartanya.
Dan barang siapa orang yang terbunuh.
Karena mempertahankan agamanya.
Barang siapa orang yang terbunuh.
Karena untuk mempertahankan darahnya.
Ia pun syahid.
Dan barang siapa orang yang terbunuh.
Untuk mempertahankan keluarganya.
Ia juga syahid.
Terima kasih, Raden.
Ternyata mereka tidak di sini.
Mereka sengaja menyerang burungku.
Kamu bukan burung biasa.
Serangan seperti itu tidak akan membuatmu mati.
Aku mengalahkan Siliwangi.
Aku sudah melakukan segala cara.
Tapi aku tidak pernah berhasil.
tidak ada yang bisa diberikan
Kita sudah berhasil menguasai kerajaan Batu Jajar ini.
Tetapi selama masih ada anak raja sebelumnya.
Aku sudah mengutus prajurit untuk menangkapnya.
Kita tunggu saja.
Mereka akan membawa jasadnya ke sini.
Tapi walaupun mereka membawa dia hidup-hidup.
Aku yang akan menghabisinya dengan tanganku sendiri.

Aku
Kalian sudah muncul.
Berikan aku kabar gembira.
Apa kalian sudah menghabisinya?
Kami telah gagal menangkap anak raja yang telah melarikan diri itu.
Ketika kami ingin menangkapnya.
Dia ditolong oleh orang yang ilmunya sangat tinggi.
Dan mereka berhasil melarikan diri, Tuan.
Aku Odaikan tidak pernah mau.

Kalian sudah tahu kan?
Apa hukumannya kalau kalian mengecewakanku?
Maafkan.
Siapkan pasukan sekarang juga.
Kita harus mengepung pemberontak.
Kita pancing mereka keluar.
Tapi bagaimana cara kita memancing mereka keluar, Paman?
Aku punya rencana.
Syukurlah Raden selamat.
Kami semua mencemaskan Raden.
Alhamdulillah, Paman.
Aku baik-baik saja.
Tetapi Syekh Guru.
Guru terluka dalam.
Tolong siapkanlah ruang pengobatan.
Dan siapkan tabir.
Untuk mengobati luka dalam Syekh Guru.
Bagaimana dengan kabar ibunda?
Gusti Ratu Subanglarang mengalami cedera, Raden.
Sekarang berada di kamarnya, Raden.
Apakah lukanya cukup parah, Paman?
Raden jangan cemas.
Gusti Ratu Subang Larang hanya mengalami luka ringan, Raden.
Sekarang sudah ditangani oleh tabib istana, Raden.
kita harus menyebar
Kita akan habisi semua kampung ini.